Dan saat ini kita sudah bersama di Studio After 10 dengan Putri Indonesia yang juga 10 besar Miss Universe 2019, Frederika Alexis Cull.
Halo, selamat siang. Terima kasih sudah hadir di studio After 10.
Dan juga kita mau ucapkan selamat ya.
Selamat juga dan terima kasih loh ini udah mewakili Indonesia dan menorehkan prestasi di ajang Miss Universe.
Kemarin kan masuk 10 besar. Mungkin Fred boleh ceritain gimana sih ini pengalamannya yang pasti kan deg-degan ya tentunya ya.
Kita aja yang nonton deg-degan ya, apalagi dia selama di sana. Jadi gimana?
Pengalamannya pasti luar biasa sekali. Saya belajar banyak tentang diri saya sendiri, tentang negara-negara lain juga.
And of course ada rasa deg-degannya, tapi lebih excited dan bangga karena ketika saya ada di panggung Miss Universe, saya tahu saya bukan mewakili diri saya aja, tapi mewakili seluruh Indonesia.
Oke, jadi apa hal baru yang Frederica sampaikan ke teman-teman yang ikut kontestan dalam Miss Universe itu di sana?
Hal yang disampaikan banyak tentang tidak hanya tentang budaya Indonesia, tourism of Indonesia, tapi keadaan Indonesia saat ini seperti apa.
Karena mereka di sana kebanyakan berpikirannya, oh, Indonesia is a Muslim country, so maybe women empowerment di sini kurang ini ya, kurang ada improvements.
So I had to clarify with them kalau oh tidak, ternyata di Indonesia sudah ada first female president.
Dan sudah ada di parliament lebih banyak wanita dibandingkan laki-laki.
Tentunya yang juga menjadi kabar sangat baik untuk Indonesia saat Frederica berhasil masuk ke 10 besar itu sendiri.
Dan ini kan menorehkan ini ya sejarah lah istilahnya bahwa yang sebelumnya masuk cuma sampai 15 besar begitu.
Waktu mendengar pengumuman itu sebenarnya tentunya kita sebelum masuk ke ajang Miss Universe.
Tentu Fred ini ya.
Tapi saat mendengarnya itu gimana tuh rasanya?
Karena ketika saya dipanggil, ya gimana ya, ada rasa terharunya juga, bangga.
Dan makanya ketika dipanggil mungkin kalau penonton perhatiin itu ada air mata yang keluar.
Lalu orang tua seperti apa ketika akhirnya melihat anaknya begitu bisa lolos ke babak 10 besar Miss Universe?
Mereka pasti.
Bangga sekali karena mereka yang ikutin karir saya sebagai Putri Indonesia dan Miss Universe Indonesia dari awal.
Dan sudah tahu susahnya seperti apa, tantangannya yang sudah dialami seperti apa.
Jadi bangga sekali, nggak nyangka bisa masuk 10 besar Indonesia tahun ini karena this is the first time in history. So.
Dan kebetulan mereka juga nonton di Atlanta. So
Bangga sekali tentunya ya.
Tapi tadi juga Fred sempat menyatakan ada tantangannya dan ya tentunya banyak yang melihat di rumah.
Padahal di balik itu banyak sekali tentunya tantangan dan juga perjuangan.
Mungkin boleh diceritakan seperti apa sih tantangannya?
Apalagi kalau kita lihat dibandingkan dengan generasi sekarang dan generasi dulu.
Media sosial berperan cukup tinggi juga ya.
Bahwa ada pressure dari media sosial yang setiap hari kayaknya ngikutin setiap menitnya.
Itu gimana tuh Fred menghadapinya?
Social media pasti jadi faktor besar, apalagi kalau misalnya kita sudah jadi public figure ya.
Tapi mungkin yang dialami sama saya itu ya just ignore the hate.
Karena haters yang kita dapat online, mereka tidak mengenal siapa diri kita sebenarnya.
Kemudian mungkin tantangannya lebih ke ini ya.
Tapi mungkin berbagi tugas.
Sebagai Putri Indonesia dan persiapan untuk Miss Universe.
Karena tugas sebagai Putri Indonesia adalah sebuah pekerjaan ya.
Nah, yang tantangannya buat saya bagaimana bisa berbagi waktu untuk persiapan Miss Universe.
Sampai wardrobe, training, fitness, olahraga, diet, dan lain-lain.
Jadi tetap berjalan begitu ya tugas sebagai Putri Indonesia. Oh.
Iya, tapi juga kalau kita lihat di media sosial ini kan banyak yang membicarakan bahwa ada isu-isu yang diangkat oleh Frederica di sana itu.
Isu akta kelahiran dan juga isu perempuan.
Apakah ini juga ada berkaitan dengan kehidupan keseharian Frederica sendiri?
Begitu sehingga mengangkat itu juga di depan dewan juri.
Dan emang masalah akte kelahiran ini salah satu human rights issue.
Sebelum bangun NGO saya Voice for the Voiceless, sebelumnya saya jadi volunteer.
Kerjasama dengan organisasi untuk bantu anak-anak yang mungkin kurang mampu, yang perlu education dan kesehatan dan lain-lain. Nah,
Ternyata kebanyakan anak-anak di Indonesia tidak memiliki akte kelahiran.
Jadi sekitar 75 juta orang di Indonesia tidak memiliki akte.
Kemudian setelah itu saya banyak research dan survei juga, datang ke tempat pemulung.
Dan kenapa saya bawa di Miss Universe juga karena ini masalah yang tidak hanya terjadi di Indonesia tapi seluruh dunia.
Dan ini juga bisa salah satu faktor kenapa bisa terjadi stateless, people can become stateless in this world.
Jadi tidak memiliki warga kenegaraan. Ya.
Jadi memang itu adalah isu yang harus diperjuangkan juga begitu ya.
Ternyata tidak terjadi hanya di Indonesia.
Ini juga bisa menjadi pelajaran nih buat kita semua.
Tapi berbicara soal isu human rights yang memang Fred tertarik begitu ya.
Ke depannya apa nih cita-cita?
Dengar-dengar ingin di UN begitu.
Setelah mungkin karir di UN, saya juga tertarik di karir entertainment ya.
Tapi lebih ke film.
Karena saya juga punya passion untuk theater and drama.
Ada juga yang menanyakan ini flashback lagi ketika berada di panggung Miss Universe.
Hampir terpeleset atau terpeleset tapi hampir jatuh, tapi masih dengan anggunnya begitu.
Nah itu kenapa pasti ada yang bertanya, kenapa ada apa?
Apakah memang karena penontonnya saking bergemuruh mendukung Frederica di sana atau seperti apa?
Jadi waktu saya terpeleset itu preliminary.
Jadi bukan malam grand final tapi preliminary.
So thankful for that.
Jadi ternyata panggungnya itu very very slippery because there was oil on the stage.
Dan ada beads dari salah satu kontestan dressnya jatuh.
Jadi itu kenapa kebanyakan kontestan jatuh.
Bukan saya aja, tapi ada beberapa yang jatuh seperti France, Malaysia, Malta, dan lain-lain.
Saat itu kejadian, what did you tell yourself?
Untuk tetap tenang.
Terus heelsnya berapa senti itu kan?
Iya, heelsnya juga lumayan tinggi.
Tapi mungkin yang bikin saya tenang itu ya mengingat why I'm here, my.
Motivation coming here, yang semangat saya untuk berjuang untuk Indonesia.
Dan apalagi melihat juri-juri Miss Universe yang ada di sana ketika preliminary competition.
Jadi mereka lah yang bikin saya semangat untuk ah, whatever.
It doesn't matter if we fall, but it matters how we rise up. Oke, nah nanti juga.
Nanti Frederica juga akan berbagi tips ya, bagaimana bisa menjadi Frederica yang sekarang ini.
Atau bahkan lebih baik lagi nanti ke depan.
Nanti tentu saja kita simak nanti dan tetap bersama kami di After.
Ya, dan masih bersama kami di After 10.
Langsung saja kita kembali ke Frederica Alexis Cull ya.
Untuk bertanya-tanya mengenai apa saja sih sebenarnya yang dirasakan ketika berada di ajang Miss Universe.
Betul, tadi aja saat jeda kita berbincang banyak sekali.
Kayaknya nggak habis-habis gitu apa yang mau diomongin begitu ya.
Tapi ini kalau kita menarik sedikit ke belakang.
Frederica sebenarnya ingin menjadi Putri Indonesia itu sudah sejak lama ya?
Dari kecil gitu, dari sejak lulus SD.
Itu boleh ceritain mungkin?
Okay, so basically sejak usia muda emang suka nonton Putri Indonesia dan Miss Universe.
Karena kalau menurut saya Putri Indonesia Miss Universe adalah sosok wanita yang bisa menginspirasi banyak orang.
And has a huge platform. Dan
Mungkin pas kecil pikirannya, "Oh, they're so pretty, they get to wear a crown, they get to wear pretty dresses."
Tapi lama-lama ketika sudah lebih dewasa bisa tahu bahwa it's more than that.
It's more than just the crown.
And they actually have a voice for millennials.
Nah, kita juga akan kasih lihat nih ke pemirsa nih ketika Frederika masa yang sangat mudanya.
Itu kita lihat di plasma.
Ini Frederica yang kita lihat sangat anggun pada siang hari ini.
Nah, itu bisa dijelaskan ini fotonya diambilnya pas kapan?
Dan ini pemilihan wardrobe-nya ini siapa yang memilih?
Apakah Frederica sendiri atau mama?
So, ini waktu mungkin usianya 3 tahun ya.
Untuk pemilihan wardrobe sih bukan saya, mama.
Karena emang dia suka dress up.
Jadi mungkin satu hari saya mungkin pakai bajunya tomboy.
Terus besokannya lebih girly girl, lebih fashionable.
Jadi suka ganti-ganti.
Dengan hairstyle yang lucu. Hairstyle yang
Tapi ini juga menunjukkan ya, apa pun kamu yang dulu ataupun sekarang begitu ya, berpeluang juga untuk bisa maju ke Putri Indonesia.
Mungkin ada juga yang dibagikan tips-tips begitu untuk masyarakat ataupun yang masih muda yang ingin ikut ke Putri Indonesia.
Apa aja sih persiapannya?
Mungkin persiapannya lebih ke mental ya.
Karena kalau menurut saya itu salah satu key factor untuk make great achievements in life.
Untuk ikut Putri Indonesia itu bukan sebuah hal yang gampang ya.
Karena banyak sekali tantangan yang akan Anda dapat.
Mungkin di perjalanan kalian yang kepengen ikut Putri Indonesia.
Jadi memang dari muda pun memang sudah harus tahu juga apa sih yang sebenarnya kita inginkan begitu ya. Dan
Agar bisa terus memotivasi diri begitu ya.
Nah, ini kalau kita ngomongin masalah Miss Universe kemarin nih.
Kalau kita lihat dari isu yang diangkat oleh Frederica ini kan seputar youth juga.
Seputar wanita juga.
Mungkin ke depannya Frederika ada rencana-rencana lain mungkin terkait pendidikan kah atau apa begitu?
Untuk terus tentunya jadi Frederica yang lebih baik lagi ke depannya?
Of course, kalau menurut saya.
Kepengen menjadi wanita yang menginspirasi.
Doing Putri Indonesia bukan salah satu cara yang kita bisa menginspirasi banyak orang.
There's still a lot of ways we can help our generation.
So probably through my advocacy, Voice for the Voiceless.
Terus akan berjalan untuk bantu anak-anak di Indonesia yang tidak memiliki akte.
Saya juga ada dog shelter as well bersama mama yang bantu dogs that have been mistreated.
Dan juga untuk berhenti dan raise awareness tentang dog meat.

Jadi memang banyak sekali peran dan dukungan begitu ya.
Apalagi mama, dan di minggu ini juga akan ada Hari Ibu begitu.
Mungkin ada yang ingin disampaikan selain Mama juga orang-orang penting yang ada di balik kesuksesan Frederica saat ini siapa saja sih?
Pastinya pageant lovers di Indonesia, mereka yang begitu supportnya selama karir saya sebagai Putri Indonesia.
Tim saya juga.
Ada banyak sekali timnya ya, karena behind me there's a whole team behind my success.
Selain orang tua mungkin ya Yayasan Putri Indonesia.
Pertama-tama mungkin bisa mengucapkan terima kasih kepada Yayasan Putri Indonesia dan Musika Ratu.
Telah support saya dari awal kepilih sebagai Putri Indonesia sampai bisa masuk top 10 Miss Universe.
And my friends and family.
lalu kesannya apa begitu setelah menjadi putri indonesia dua ribu sembilan belas
Been an amazing experience, I guess.
I had a lot of fun.
Saya belajar banyak tentang diri saya sendiri.
Karena usia saya juga sangat muda, jadi mungkin belajar banyak tentang pengalaman yang saya dapatkan.
Saya juga menjadi wanita yang lebih mature as well.
At a young age. So.
Oke, tapi kalau kita lihat dari tadi itu kayaknya capek juga ya duduk tegak.
Bisa diajarin nggak sih sebenarnya duduk gayanya Putri Indonesia itu seperti apa?
Walaupun Saya sudah tidak berumur 20-an begitu. Mungkin bagi tips juga ya.
Tahun pada zamannya pernah juga ya.
Sudah lewat ya.
Kayak gimana sih biasanya stand atau posisi yang anggun?
I guess you have to think to yourself, sit.
And stand like a queen.
Jadi kita harus treat ourselves like a queen.
Oke, ada banyak posisi kaki yang bisa.
Saya taruh dulu.
Mungkin I
Nah, kita geser dulu, kita singkirkan ya. ya, biar pemirsa juga bisa Ntar cuman saya aja yang tahu.
Iya, jadi kalau misalnya bisa apa ada acara mungkin terlihat lebih anggun, ini ada tipsnya langsung dari Putri Indonesia 2019.
Jadi seperti apa?
Bahu didorong ke belakang.
Itu yang susah.
Ini ada tantangan yang sangat berat ya.
Kakinya boleh pilih seperti ini mungkin.
Atau Seperti ini. Seperti ini.
Satu kaki di belakang, satu kaki di depan. Satu.
Or maybe like this is.
As well. Begini ya. Pegel nggak sih?
Jadi anggun ya.
Kayak begini ya.
Kita demi penampilan, oh enggak ya.
Tapi ternyata itu ya yang menarik tadi, Fred sendiri menyebutkan bahwa yang penting memikirkan diri kita like a queen.
Jadi itu artinya kan mentalitas dari dalam.
Knowing our self worth dan kita pede dari dalam.
Ntar akan terpancar.
Berarti itu salah satu kuncinya ya.
Mungkin satu lagi pesannya untuk nanti tahun depan Putri Indonesia ke depannya.
Bisa lebih baik lagi.
Tembus lima besar mungkin bisa.
Ada yang mau disampaikan lagi?
Dan mereka juga cari orang yang bisa mereka gunakan untuk branding mereka juga.
Yang bisa masuk di brandingnya Miss Universe.
Apa yang what's your benefit mereka akan milih kalian untuk menjadi Miss Universe?
Oke, terima kasih Frederika sudah bergabung bersama kami dan sudah datang ke studio After.
Tentunya nanti kita bisa bertemu lagi di acara-acara selanjutnya karena memang banyak ya agenda dari Putri Indonesia ini sendiri.
Terima kasih banyak.
Dan ini jangan ke mana-mana karena kami juga punya banyak informasi menarik.
Untuk Anda dari dalam negeri dan juga mancanegara.
After 10 akan segera kembali.